Hello, welcome back to Catch Play Plus Movie Lovers Preview.
Ya, bareng saya Vaniko Soekarno.
Sebagai salah satu platform layanan streaming di Indonesia.
Catch Play Plus menghadirkan film-film blockbuster terbaru.
Yang tayang bersamaan dengan rilisnya di bioskop.
Ya, tidak hanya itu, beragam koleksi film box office terbaru.
Yang baru saja tayang di bioskop.
Juga sudah hadir di Catch Play Plus.
Nikmati aksesnya di mana pun Anda berada.
Kita langsung preview film pertama kita sekarang.
Mengambil latar gurun pasir di Yordania,
Film Dune bahkan membuat efek visual CGI kapal luar angkasa sangat terlihat nyata.
Diperankan oleh sederet nama besar Hollywood seperti Timothée Chalamet,
Rebecca Ferguson hingga Zendaya.
Dune menceritakan kisah seorang pemuda cerdas dan berbakat.
Yang harus melakukan perjalanan ke planet paling berbahaya di alam semesta.
Untuk memastikan masa depannya.
Bagaimana kisah selengkapnya?
Dengan harga Rp71.500 termasuk PPN.
Dapatkan trial satu bulan langganan paket bulanan Catch Play Plus.
Tunggu apa lagi?
Dapatkan akses perdananya sekarang juga. We are House Atreides. There is no call we do not answer. There is no faith that we betray. Smile, Gurney. I am.
Selain film Dune, Catch Play Plus juga menghadirkan sequel Don't Breathe 2.
Yang dibintangi oleh Stephen Lang, Brendan Saxon dan Madeline Grace.
Selain itu, movie lovers juga dapat menonton film-film horor terbaik dan terbaru.
Di Catch Play Plus seperti karya James Wan, Malignant,
Semua bisa disaksikan di Catch Play Plus dengan sistem sewa film satuan. Can't do this every 90 years.
Lewat paket single rental dengan harga Rp24.200 per film termasuk PPN sekarang juga.
Hanya dari rumah Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus.

Lewat website ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store ataupun App Store di smartphone.
Selain itu, layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV.
Dan juga berbagai situs e-commerce seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.
Sekian Catch Play Plus Movie Lovers Preview kali ini bareng saya, Cynthia Karani.